Pemerintah Indonesia tidak akan memulangkan warganya yang terlibat dengan kelompok ISIS.
Pemerintah beralasan lebih memilih menjaga keamanan dan kenyamanan bagi 267 juta penduduknya di tanah air.
Hal ini disampaikan Menko Polhukam Mahfud MD usai rapat terbatas bersama Presiden Joko Widodo.
Di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat pada Selasa siang.
Menurut Mahfud, data yang diperoleh dari Badan Intelijen Pusat Amerika atau Central Intelligence Agency CIA.
Per Selasa 11 Februari 2020, 689 orang asal Indonesia terdata pernah bergabung dengan kelompok ISIS.
Mereka tersebar di berbagai negara seperti Suriah dan Turki.
Dari 689 orang Indonesia itu, 288 orang memiliki identitas dan teridentifikasi.
Sementara 401 sisanya tidak teridentifikasi lengkap data dan dokumennya.
Mahfud menambahkan pemerintah akan mempertimbangkan penanganan terhadap anggota keluarga teroris.
Yang berusia di bawah 10 tahun.
Dan pernah dilatih menembak dengan melihat kasus per kasusnya.
Itu akan dipulangkan atau tidak.
Keputusan rapat tadi.
Pemerintah dan negara harus memberi rasa aman dari ancaman teroris dan virus-virus baru teroris.
Terhadap 267 juta rakyat Indonesia.
Karena kalau FTF ini pulang, itu bisa menjadi virus baru yang membuat.
Rakyat yang 260 juta itu merasa tidak aman.
Sehingga pemerintah yang kedua ini.
Tidak ada rencana memulangkan teroris.
Tidak, bahkan tidak akan memulangkan FTF ke Indonesia.
Meskipun begitu, pemerintah juga akan menghimpun data yang lebih valid.
Tentang jumlah dan identitas orang-orang.
Yang dianggap terlibat teror, bergabung dengan ISIS.